Ribuan calon pemudik menaiki kapal motor Umsini yang bersandar di terminal penumpang.
Nusantara Pura II, Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara. Pemudik berlayar menuju Surabaya, Lewoleba,
Hingga Kupang, Nusa Tenggara Timur. Perjalanan selama 5 hingga 7 hari ditempuh karena
Harga tiket kapal yang lebih murah dibandingkan tiket pesawat terbang. Tujuan ke mana? Tujuan ke NTT. NTT. Kenapa, Bu?
Memilih mudik lebih cepat, Bu? Ya, biar nggak terlalu padat juga sih. Terus kenapa memilih pakai kapal?
Laut, Bu? Ya, karena banyak keluarga. Pakai kapal laut karena lebih murah atau seperti apa, Bu? Murah. Lebih terjangkau. Perjalanan berapa?
Masih tergolong murah atau gimana, Bu?
KM Umsini mengangkut lebih dari 1.000 penumpang dari Tanjung Priok, Jakarta Utara. Selain KM
Umsini, kapal motor Kelud juga akan membawa pemudik tujuan Tanjung Pinang Batam dan Belawan pada
Selasa dini hari. Di Jakarta, para calon pemudik Senin sore mulai mendatangi terminal transit.
Bus Grogol Tanjung Duren.
Calon pemudik didominasi tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur, di antaranya Wonogiri, Jepara, Semarang,
Solo, Malang, dan Surabaya. Pihak Terminal Bus Grogol memperkirakan puncak pemudik terjadi
Pada H-9 atau Jumat 14 April mendatang. Presiden Joko Widodo mewanti-wanti jajarannya.
Untuk mengantisipasi potensi lonjakan jumlah pemudik pada Lebaran tahun ini.
Jokowi memprediksi jumlah pemudik menjadi 123 juta orang atau bertambah sekitar 37 juta pemudik.
Pak Gub, Jawa Timur, Bu Gubernur, Jawa Barat, Pak Gubernur, semuanya memang harus bersiap-siap menjelang mudik karena
Kurang lebih 123 juta masyarakat kita akan bersama-sama mudik.
Tahun kemarin 86, ini 123 juta.
Saya sudah memperingatkan Menteri Perhubungan, Kapolri, Menteri BUMN yang menyangkut.
Transportasi laut, para gubernur, para bupati dan wali kota betul-betul menyiapkan diri.
Tiga provinsi akan menjadi tujuan utama pemudik, yaitu Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur.